Dia mengizinkan perasaan cinta yang tak ada batasnya terhadap perkara dunia untuk menghalau.
Setujukah berarti dengan pernyataan ini, Mbak?
Selain menangkap dua pelaku berinisial TA dan M,
Ketika Putra ada kompetisi, dia udah siap main. Ketika dipanggil timnas, dia udah siap bermain.
Dan makanya di barang penumpang ini ada istilahnya personal use.
Yang selanjutnya disuntikan ke tabung gas 50 kg.
Enak, pedas.
Walaupun sebenarnya tujuan utamanya kita hanya mengolah limbah tersebut sehingga layak buang. Itu tujuan awal.
Jadi vitamin D itu sudah ada penelitiannya di Amerika, di Israel, di India, di Andalusia, di Spanyol.
Karena menggunakan campuran kunyit yang cukup banyak.
Beliau juga sangat optimis dengan saran-saran positifnya selama ini.